Informasi bau durian menyengat di pesawat Sriwijaya Air saat akan lepas landas pada Senin pagi menjadi viral karena unggahan Amir Zidan di akun Facebooknya.
Saya menjadi sorotan warganet, Amir menulis mendapatkan informasi dari petugas bahwa durian yang dibawa bagasi pesawat adalah seberat 3 ton.
Dalam unggahannya yang disertai video, Amir menyebut aroma durian membuat penumpang memprotes awak kabin hingga akhirnya penumpang turun dari pesawat.
Amir menambahkan sempat ada perdebatan antara penumpang dan juga petugas hingga akhirnya durian diturunkan dari pesawat.
Video-video penurunan durian pun diunggah Amir di akun Facebooknya.
Terlihat sejumlah penumpang menunggu durian dikeluarkan dan petugas menunjukkan bagasi yang kosong dari durian.
Video-video yang diunggah Amir Zidan mendapat lebih dari 3.000 komentar warganet dan telah dibagikan lebih dari 12.000 kali.
Setelah 20 jam diunggah. Oke, nggak apa-apa, nggak masalah. Oke, udah kosong ya berarti Pak ya? Udah kosong ya? Sorry, sorry, sorry, sorry. Oke, sorry.
Di ujung telepon sudah ada Amir Zidan, yaitu salah satu penumpang Sriwijaya Air Bengkulu, Jakarta, yang juga tadi videonya Anda saksikan.
Mas Amir, selamat malam.
Kita ke penerbangan kemarin, Mas Amir. Anda dan juga penumpang pesawat Sriwijaya Air merasa dan juga mencium aroma durian yang sangat
Menyengat dan kuat ini ketika kapan?
Artinya ketika semua penumpang sudah ada di dalam pesawat.
Atau menuju pesawat atau kapan?
Jadi pas udah ada pengumuman boarding.
Saya sama teman-teman apa namanya naik pesawatnya belakangan.
Dari penumpang yang lain.
Karena seat kita tuh ada di depan.
Jadi begitu semua penumpang udah terisi.
Tinggal kelompok kita nih.
Ada sekitar berapa orang, 8-9 orang gitu.
Di tangga tuh sebenarnya udah berasa.
Tuh, Mbak. Tangga mau menuju ke pesawat ya? Itu.
Menuju pintu pesawat itu udah mulai.
Begitu saya masuk ke pintu pesawat, benar.
Terus saya ngomong sama, tanya sama pramugarinya.
Pak, ini kok bau durian ya?
Oh iya Pak, ada duren di belakang.
Maksudnya di belakang itu kargo, jadi bukan bagasi itu kargo.
Berarti dibenarkan oleh awak atau awak pesawat ya.
Bahwa memang pesawat tersebut mengangkut durian.
Dan duriannya itu udah ada di dalam.
Oke, semua sudah masuk ke dalam pesawat ya, berarti Duriani.
Anda melihat sendiri?
Uh,
Enggak, jadi durian itu dalam posisi emang udah ada di kargo.
Aha, ketika Anda dan juga penumpang lainnya protes,
Apa jawaban dari kru pesawat?
Iya, jadi memang awal-awalnya sih memang nggak ada yang protes.
Akhirnya saya memberanikan diri untuk, bukan protes sih.
Pak, ini kok baunya makin menyengat nih.
Terus di dalam pesawat itu ini Mbak, apa namanya, panas.
AC ini tuh nggak berjalan, nggak berfungsi seperti biasanya gitu kan.
Oke, jadi udara sumpel kemudian ditambah bau durian yang sangat kuat itu.
Akhirnya kemudian banyak penumpang yang juga merasakan hal yang sama dengan Anda.
Betul, saya lihat gesturnya juga udah mulai itu kan.
Nah, terus akhirnya saya memberanikan diri ke depan dekat pintu keluar itu.
Saya bilang, wah ini udah kayaknya udah makin ini nih, apa namanya, aromanya udah makin.
Enak kan bau durian ya gitu.
Anda merasa terganggu, penumpang lain juga merasa terganggu, protes.
Kemudian turun semuanya dari pesawat?
Ya akhirnya saya nanya sama petugas yang pakai rompi-rompi itu.
Saya bilang, "Mas, ini kalau duriannya sedikit nggak mungkin, ini pasti banyak."
Nah, petugasnya sendiri yang ngomong, iya Pak, ada 3 ton. Nah,
Petugas apa nih? Petugas pramugari flight attendant kah?
Atau petugas dari pihak bandara yang berada di luar pesawat kah?
Yang di luar pesawat yang pakai rompi-rompi itu, Mbak.
Beliau menjawab 3 ton membawa buah durian ini ya.
Dia yang bilang sendiri apa orang petugasnya itu gitu.
Ya akhirnya, dan dia ngomong 3 ton itu didengar sama ini, pramugari dengar.
Terus penumpang yang di depan juga dengar ada 3 ton.
Ya, akhirnya saya maksa turun, jadi wah ini nggak bener nih.
Oke, ketika Anda turun kemudian artinya kan penerbangan waktunya juga jadi terganggu nih.
Dan buah durian.
Ini dikeluarkan dari pesawat, dari kargo pesawat.
Ya, setelah melewati proses negosiasi.
Artinya negosiasi itu.
Apa? Mau terbang asal duriannya turun.
Oke, Anda dan juga penumpang yang lain melihat kondisi ketika durian-durian ini diturunkan dari pesawat seperti apa?
Karena durian ini kan sebenarnya diperbolehkan asal dengan pengemasan yang juga sesuai.
Dan juga Sriwijaya Air sudah mengangkut durian.
Ini sudah bukan baru satu kali penerbangan ini kan, sudah beberapa kali.
Ya, Anda melihat ada pengemasan yang salah atau packaging dari durian-durian ini nggak ketika diturunkan?
Begini Mbak, kita kan nggak boleh terlalu dekat sama bodi pesawat kan, nggak boleh kan.
Jadi hanya melalui video itu pun diambil sama teman saya. Jadi memang dalam posisi di packaging gitu.
Tapi kan masalahnya kan.
Keluar aromanya, Mbak, ya kan.
Itu yang kemudian mengganggu Anda dan juga penumpang lainnya ya, jadi tidak bersedia untuk naik penerbangan.
Regulasi masalah kargo saya sih nggak ambil pusing deh, saya juga nggak begitu ngerti gitu.
Yang saya cuma apa namanya pertanyakan, kok ini baunya nggak.
Lumayan loh Mbak, 20 menitan di dalam panas dan bau durian coba kayak apa tuh ya kan.
Mas Amir, singkat, atas kejadian ini Anda dan juga penumpang di penerbangan itu.
Mengalami keterlambatan berapa lama?
Kurang lebih sekitar hampir 1,5 jam.
Hampir 1,5 jam, oke.
Tapi terbang tanpa durian durian tadi ada dalam pesawat lagi ya.
Terima kasih Mas Amir Zidan sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.